Apa pun alasan Kinanti, kamu bisa nggak ngebujuk dia biar gak jadi pergi ke Jakarta?
Eh, bukan nggak bisa, nggak mau.
Dia punya pertimbangan sendiri, pertimbangan yang matang.
Memangnya kenapa kamu mau dia batal ke Jakarta?
Kalau dia ke Jakarta, temen aku di Bandung berkurang satu.
Temen yang cantik.
Temen aja, gak pakai yang cantik.
Yang kamu anggap pantas buat kamu gombalin.
Kamu jangan cemburu.
Masih belum dapat kerja?
Saya ada lowongan kerja.
Saya nggak mau.
Jadi asisten dosen.
Asisten dosen di kampus ABC.
Saya punya dua mahasiswa.
Yang satu lagi namanya Jesse.
Ada apa, Kak Ubed?
Kamu hari ini nggak beli cilok?
Jadi nggak bisa mampir ke sana.
Kalau ciloknya delivery mau.
Ya enggak atuh.
Tunggu ya, nanti ciloknya ke Obet Delivery.
Mau kerjaan jadi asisten dosen?
Permainan sudah dimulai.
Kamu aja yang nentuin tempatnya.
Tadi saya ke sini.
Dia nawarin kerjaan jadi asisten dosen.
Dia itu punya obsesi mau jadi bos copet paling hebat di kota ini.

Copet yang paling banyak anak buahnya.
Terus dia ngebuka kampus.
Academy of Bandung Copet.
Di otak dia.
Kamu bilang Saeb udah normal.
Udah gak stres.
Saeb begitu justru karena dia udah normal.
Kamu mau terima tawaran dia?
Kayaknya dia nawarin Ubed.
Kamu lagi di mana?
Di rumah Dija.
Silahkan Kak Ubed.
Ini harga ciloknya berapa?
Terus sama ongkos deliverynya berapa?
Kan ciloknya udah ditukar sama.
es teh manisnya emang gak ada harganya
Ciloknya juga bukan jualan.
Udah, gak usah mikirin Ubed.
Buat apa mikirin Ubed?
Ubed aja gak mau dibikinin sama kamu.
Mending mikirin saya.
Saya mah mau dipikirin sama kamu.
Terima kasih, Bos.
Lagi ngelamun apa?
Biasanya kamu ngelamun apa?
Ah, tahu aja.
suka ngelamun apa
Ngelamun seperti kamu.
Iya, sama seperti kamu.
Kamu bisa nggak ngebujuk dia?
Biar gak jadi pergi ke Jakarta.
Dia punya pertimbangan sendiri.
Pertimbangan yang matang.
Memangnya kenapa kamu mau dia batal ke Jakarta?
Kalau dia ke Jakarta.
Temen aku di Bandung berkurang satu.
Temen yang cantik.
Temen aja, nggak pakai yang cantik.
Yang kamu anggap pantas buat kamu gombalin.
Kamu jangan cemburu.
Dia bagian apa?
Tapi mungkin saingan kamu tuh manajernya.
Tapi kalau cinta mah Prita pasti tetap milih saya.
Bukan milih manajernya.
Berarti belum pasti.
Dia udah tahu kalau kamu cinta sama dia.
Atau ngasih kode?
Jadi tahap baru sampai mana?
Kalau kamu sama Imas udah sampai mana?
Saya udah ngajakin Imas nikah.
Tapi ada syaratnya.
Saya harus punya kerjaan baru, bukannya sekarang.
Kamu mau kerja apa?
Belum tahu atau nggak mau ninggalin kerjaan yang sekarang?
Terus kerja di tempat sablon. Kamu.
Sendiri. Sekarang.
Kerja sambil belajar.
Ide dari siapa? Kang Gobang.
Dari almarhum Kang Bahar, Kang Emus, Kang Gobang.
Semua ninggalin bisnis mereka yang lama.
Kamu betul semua, kecuali Kang Gobang.
Waktu dia bilang mau usaha lele, dia itu lagi bohong.
Nining pengen beli baju yang bagus.
Akang baru nyampe, belum turun dari motor.
Nining juga pengen cantik, pengen salon.
Akang baru nyampe.
Iya, Nining juga tahu.
Kamu yang paling tahu soal bisnis di terminal.
Kalau saya kan dianggap anak baru.
Kalau Cecep memang nggak disingkirin.
Soalnya memang bloon beneran.
Gak pernah sempat mikir.
Sibuk makan sama molor.
Gobang sekarang jadi bos di terminal.
Uang dari bis, dari angkot, nggak lagi di store ke Kang Mus.
Waktu kamu sempat mau balik ke terminal, Gobang nolak.
Diambil orang-orang baru.
Mang Uu sama Bubun.
Gak bakalan rewel.
Kalau kamu ngerasa dibohongi, ditipu, marah.
Kamu punya kesempatan.
Buat ngebalas.
Kang Gobang. Aduh. Aduh.
Awas.